NM, siswa kelas 8 sekolah swasta di Kecamatan Pamulang, Tangerang Selatan, Banten,
Menjadi korban penculikan yang didalangi oleh guru olahraga.
Sekaligus wali kelas korban.
Peristiwa bermula pada Rabu 21 Juni.
Saat kakek korban hendak menjemputnya saat jam pulang sekolah.
Namun tidak berhasil menemukannya.
Saat ditanyakan ke pihak sekolah,
Didapati jika korban sudah pulang lebih awal.
Pihak keluarga dibantu pihak sekolah kemudian memeriksa rekaman kamera pengawas.
Dalam rekaman tersebut terlihat korban berjalan sendiri keluar dari halaman sekolah.
Jumat sore, ayah korban melaporkan kehilangan putranya ke polisi.
Dari rekaman CCTV di sekitar lokasi,
Didapati jika NM berjalan kaki sendiri menuju sebuah mobil.
Setelah korban naik, mobil langsung pergi meninggalkan lokasi.
Ternyata mobil tersebut merupakan mobil rental.
Yang disewa oleh wali kelas sekaligus.
Guru olahraga korban.
Petugas berhasil menemukan korban.
Yang tengah disekap di dalam kamar sebuah rumah.
Di kawasan Kemang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Ternyata yang minjam namanya.
Itu di-share ke saya fotonya dan segalanya. Ini kok.
ini pak punya
Guru wali kelasnya ini gitu loh.
Komunitas Pak Sebenarnya jangan-jangan ini gurunya nih.
Dugaan pelaku, Pak, itu gurunya sendiri, Pak, wali kelasnya?
Terhadap pelaku masih dalam proses pemeriksaan.
Secara mendalam oleh unit PPA Satreskrim Polres Tangerang Selatan.
Untuk mengetahui motif.
Dan juga termasuk proses pengembangan.
Kemungkinan ada pelaku lain yang terlibat.
Pelaku penculikan sudah mendekam di sel tahanan.
Kasusnya kini ditangani oleh Satreskrim Polres Tangerang Selatan.
Fahru Rozi, Tangerang Selatan, Banten.